Antrian kendaraan di jalur selatan pun sudah mencapai Cicalengka.
Inilah kepadatan arus lalu lintas di jalur selatan Minggu siang ini.
Antrian kendaraan ini mengekor hingga pom bensin Cicalengka.
Padatnya jalur ke selatan ini dipicu oleh sejumlah titik sumber kemacetan.
Yaitu tiga pasar di Jalan Limbangan hingga Malangbong.
Serta rel kereta api yang berada di Kadung Ora.
Untuk mengurai kepadatan,
Satuan Lalu Lintas melakukan sistem buka tutup situasional.